Pasukan Black Lord. Kau datang ingin menghancurkan.
Jakarta lagi. Bertarunglah denganku, Satria Bima. Aku tidak ingin melibatkan orang-orang di kota ini.
Di sini kau rupanya. Datanglah ke tempatku. Kalau tidak, akan kuhancurkan Jakarta.
Power Stone-mu akan menunjukkan di mana diriku berada.
Tunggu kau sang Torga.
Kenapa, wahai ingatanku, ini adalah satria yang kau inginkan? Cepatlah, cepatlah kembali ingatanku!
baiklah kerjaan hari ini adalah mengalahkanmu
Biar aku yang menjadi lawan topeng besi.
Kenapa kau melindungiku?
Kau yakin tidak mau cepat pergi?
Sekarang Satria Torga sedang kewalahan melawan Lady Mosa.
Musuh yang kuat kan?
Beraninya kau menggangguku.
Sebenarnya.
Aku hanya ingin.
Berbicara berdua.
Denganmu.
Apa? Tidakkah
Kau mau menjadi
Pasukan Black.
Telur kembali.
Jangan kau.
Hahaha.
Tidak.
Mungkin aku kembali.
Ke organisasi yang membunuhku.
Tapi topeng besi.
Tubuh yang kau gunakan sekarang.
Akulah yang memberikannya.
Akhirnya datang juga.
Ayo, Helios!
Aku sampai di sini saja.
Pertarungan yang tidak boleh membunuh.
Apa? Tidak boleh membunuh?
Bermain dengan mereka.
Setelah kau dibunuh oleh Draconer.
Aku mengambil mayatmu diam-diam.
Kemudian aku mengubahmu seperti sekarang.
Lalu aku menghidupkanmu kembali.
Makasih ya, Mbak.
Gajiku juga nggak cukup.
Buat beli permata semahal itu.
kau akan menang
Pasukan Black Lord.
kau akan menang
kau akan menang
Jakarta lagi.
Bertarung.
Dengan.
Satria Bima.
Aku tidak ingin.
Melibatkan orang.
Sudah kukira kau akan menjawab.
Berubah wujudlah dan sebutkan namamu.
Seperti lebah, aku ahli pedang dari kerajaan Fudo.

Aku akan menang.
Monster yang keluar. Juga. Nih, pedangku menghimpun angin, lalu menebas musuh dengan tembakan gelombang.
Helios!
Itu saja kemampuanmu.
X nggak kalah kuat.
Kenapa makhluk sepertimu patuh pada Black Wolf?
Mereka hanya berani pada yang lemah.

Aku hanya tertarik kepada yang kuat, walaupun orang-orang yang lemah harus terkena dampaknya.
Kalah oleh makhluk sepertimu. Aku tidak boleh kalah olehmu.
aku tidak boleh kaget makhluk seperti mu
aku tidak melekatkanmu